Nah, ini langsung saja kita cari tahu lagi seperti apa suasana Ramadan di negara lain di dunia.
Kami sudah terhubung dengan Ida Lestari, seorang warga negara Indonesia yang juga sekretaris Persatuan Masyarakat Indonesia di Brunei Darussalam.
Iya, langsung saja kita sapa Ida. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum Mbak Ida.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi Mbak Ida di Brunei. Ini Brunei sekarang jam berapa sih dan seperti apa ini?
Apa yang sedang dilakukan warga Brunei kalau di jam-jam seperti ini?
Sekarang ini sedang menunggu detik-detik untuk menjelang imsak ya, Mas Rian dan Puspa.
Mbak Ida, kalau berbicara soal Ramadan, ini tradisi unik di Brunei itu apa sih biasanya?
Ada perbedaan yang menarik nggak dari Ramadan di Brunei sama Ramadan
Iya, tradisi uniknya adalah menjelang Ramadan ini Sultan Hasan Al Bolkiah membagi-bagikan kurma.
Dan kurmanya enak sekali.
Ke semua masyarakat yang ada di sini, mau masyarakat luar maupun masyarakatnya sendiri mendapatkan paket-paket kurma.
Secara gratis diberikan kurma begitu?
Iya, secara gratis dan itu jumlahnya banyak sekali.
Satu keluarga bisa mendapatkan.

Malah ke tenaga-tenaga kerja juga gitu dibagi secara gratis.
Berarti kalau kurma ini melimpah.
Kalau kolak rindu nggak, Mbak Ida?
Kolang kaling sama es blewah.
Karena di sini nggak ada belewah. Oh ya.
Ini tadi kan Mbak Ida membuat kita iri nih dengan apa tadi kurma yang dibagi-bagi gratis.
Jadi kalau Mbak Ida.
Kangen kolak gitu carinya di mana, Mbak Ida?
Iya, kalau sebetulnya ada ya di restoran gitu.
Tapi rasanya nggak seperti yang ada di tanah air yang komplit begitu.
Kalau di sini ya seadanya, yang penting mirip.
Terus kemeriahan kalau Ramadan sendiri di sana seperti apa?
Adakah pasar tumpah seperti di Indonesia?
Kalau meriah sih untuk di pasar-pasar ya rame.
Berbuka itu mereka banyak sekali di pinggir jalan itu dijual lemang ya, ciri khasnya.
Dan lemang ini muncul saat Ramadan saja.
Tapi kalau untuk di pasar-pasar sih tetap menjual tajil-tajil dan tajil-tajil Melayu tentunya.
Nggak seperti tajil-tajil di Indonesia yang beraneka macam kita bisa cicipin di situ.
Di sini ya kue-kue Melayu lah yang adanya.
Terima kasih banyak Mbak Ida Lestari atas informasinya.
Ini kita jadi seru ya ternyata.
Nggak beda jauh budaya Indonesia sama di Brunei sendiri.
Kalau di sini kolak, di sana lemang.
Kurma dan lemang.
Iya, kurma dibagi gratis, lemang sebenarnya harus beli ya.